Menyayangi, bisa mengasihi Intan sedemikian rupa.
Memang itu yang dibutuhkan oleh Intan.
Perhatian dan kasih sayang.
Itu bisa menghiburnya dari kesedihan.
Kehilangan mamanya, Pak Arief.
Bermacam-macam masalahnya.
Kamu itu kan punya masalah sendiri.
Selesaikan juga masalah kamu sendiri.
Dia pasti nyari mamanya.
Gak usah dipeduliin.
Kamu ingat gak sih?
Tante Maya di rumah sakit.
Kamu itu selalu mikir.
Anak itu.
Bahkan kamu berusaha.
Untuk keluarkan dia dari panti sosial.
Kasihan kan sama Tante Maya.
Penyakitnya kambuh terus.
Jangan mikirin dia terus.
Tiara.
Aku mau cerita sama kamu.
Aku lagi sedih banget.
Padahal hari ini aku lagi sedih banget.
Aku butuh kamu, Tiara.
Tapi kenapa kamu malah
Asal kamu tahu ya, Intan.
Aku tuh udah gak peduli sama kamu.
Aku udah capek nyelesain masalah kamu terus.
Kamu tuh bisa nyusahin orang aja.
Intan, mulai sekarang.
Gak usah deket-deket aku lagi.
Saya keluar dulu ya. Mau beli sesuatu untuk Intan.
Siapa tahu Intan senang dan bisa melupakan masalah dengan mamanya.
Pak Arief ini begitu perhatiannya sama Intan.
Sampai seolah-olah Pak Arief itu kakeknya Intan.
Kalau saja Bu Narsi tahu, Intan itu memang cucu saya.
Intan itu anak baik.
Perhatian sama keluarga.
Siapa yang kenal Intan, tentunya sayang sama Intan.
Begitu juga saya, Bu.
Terima kasih banyak, Pak Arief.
Bisa menyayangi, bisa mengasihi Intan sedemikian rupa.
Memang itu yang dibutuhkan oleh Intan.
Perhatian dan kasih sayang.
Paling tidak itu bisa menghiburnya dari kesedihan kehilangan mamanya, Pak Arief.
Ngapain kamu ke sini?
Pak, aku nggak kabur, Pak.
Tapi aku sekarang udah bebas, Pak.
Semuanya berkat Ustadz Hamzah, Pak.
Ustadz Hamzah nyewa pengacara buat aku, Pak.
Papa senang dengarnya, Mirza.
Syukurlah Nak Mirza, kamu sudah bebas sekarang.
Mudah-mudahan dengan kehadiran kamu di sini.
Intan bisa senang dan terhibur.
Pak, emang Intan kenapa?
Intan itu cuma anak-anak. Apa salah dia sampai ditinggal di sini?
Ini masalah keluarga saya.
Ya Allah, terima kasih ya Allah.
Aku juga kangen.
Jadi begitu kejadiannya.
Ardi sepertinya tidak mau menerima Intan.
Rupanya Ardi belum berubah.
Dia tidak pernah mau mengakui.
Intan sudah.
Pasti tidak bisa diterima di keluarga itu.
Sementara setiap hari Intan kangen sama ibunya.
Ibu gak tega lihat Intan seperti itu setiap hari.
Selalu saja ingat ibunya.
Kangen sama ibunya.
Intan pasti sedih banget.
Harus berpisah sama Naila.
Intan pasti terpukul.

Baju-baju aku pada ke mana?
Kamu buangin semuanya.
Kamu bener-bener mau ngelupain aku ya, Mas?
Baju kamu dibuang sama mama.
Nanti kita beli yang baru ya.
Aku pakai yang ada aja.
Jangan ngambek sama aku dong.
Kamu kan tahu mama.
Sekarang deh kita beli yang baru.
Sekarang kita beli baju.
Sekalian jemput Tiara.
Berarti aku bisa ketemu sama Intan.
Mereka kan satu sekolah.